Imam berulang kali memeriksa teleskop binokuler yang akan ia gunakan untuk merukiatul hilal atau mengamati bulan di Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik.
Tugasnya tak mudah.
Bersama Yusam, ia menjadi tim perukiat hilal untuk menentukan kapan ibadah puasa Ramadan dimulai.
Baginya, ini menjadi amanah yang besar karena menyangkut kepentingan umat Islam.
Imam dan Yusam menjadi perukiat hilal termuda di lembaga Falakiyah Nahdlatul Ulama Gresik.
Meski yang termuda, mereka mengaku tidak canggung.
Keduanya mengakui bergulat dengan ilmu falak atau astronomi bukan hal yang umum untuk pemuda seusianya.
Ya tentunya ilmu falak ini juga kan bukan ranah yang familiar, bukan banyak orang yang tahu tentang bagaimana kita merukyat hilal.
Bagaimana kita mengetahui.
Menghitung arah kiblat dan melakukan perhitungan-perhitungan yang lain yang terbilang cukup rumit.
Ya pastinya awalnya banyak juga mahasiswa-mahasiswa atau anak-anak itu tidak tahu dengan adanya ilmu ini.
Banyak malah mereka mengatakan ilmu ini seperti ilmu dukun gitu.
Yang mengetahui weton-weton itu.
Sudah 3 tahun ini mereka dilibatkan.
Regenerasi ahli rukyat bisa dibilang mandek.
Mereka mengatakan untuk menjadi seorang ahli rukyat dibutuhkan ketelitian, ketekunan, dan kesabaran untuk mengamati dan menghitung pergerakan benda langit.
Menurut mereka, ini adalah perpaduan antara agama dan ilmu pengetahuan atau sains.
Perangkat yang digunakan pun sudah tak lagi sederhana.
Ada teleskop otomatis yang tersambung di laptop.
Untuk memastikan ketepatan hitung juga memanfaatkan.
Alat alat canggih lainnya.
Bagi Imam dan Yusam, perkembangan alat untuk rukiah ini sezaman dengan usia mereka yang masih muda.
Kepala Kanwil Kementerian Agama Gresik, Muhammad Ersyad mengakui ada jarak yang terlampau jauh di antara para ahli rukyat.
Ia mencontohkan ahli rukyat dari Lembaga Falakiyah Nahdlatul Ulama Gresik hanya ada 2 sampai 3 orang saja dan itu pun usianya di atas 50 tahun.
Karena bagaimanapun para ahli rukyat yang sekarang ada, saya lihat tadi umurnya sudah 55 tahun, yang termuda Kiai Asyhar itu 52 tahun.
Itu sudah artinya beliau itu sudah setengah abad lebih umurnya ya.
Maka perlu dari generasi muda, umur 20, 25 itu perlu regenerasi.
Jumlah ahli rukyat menurutnya perlu diperbanyak karena ada banyak.
Keagamaan dalam Islam yang membutuhkan hitungan bulan.
Di Balai Rukyat Condrodipo, Yusam dan Imam serta perukyat muda lainnya setiap bulan melakukan Rukyatul Hilal sebagai media pembelajaran sekaligus penyusunan penanggalan Islam.
Miftah Farid, Aga Dipa, Gresik, Jawa Timur.